ASEAN Finance Ministers and Governors Meeting AFMGM 2023 akan digelar di Jakarta 22 sampai 25 Agustus 2023.
Sejalan dengan isu perang Rusia-Ukraina, kebijakan suku bunga negara maju hingga pelambatan ekonomi di Tiongkok.
Maka ada tiga klaster yang akan menjadi pokok pembahasan.
Pertama, klaster Recovery Rebuilding yang mengangkat status COVID-19 di negara ASEAN.
Dan kekurangan pendanaan yang dialami ASEAN dalam merespon pandemi.
Pada klaster sustainability, keketuaan ASEAN adalah berhasilnya meluncurkan taksonomi ASEAN versi kedua.
Yang menjadi panduan dalam menyelesaikan proyek pensiun dini PLTU.
Sementara pada klaster digital ekonomi yang menjadi tupoksi Bank Sentral.
Yang akan membahas bauran kebijakan, implementasi local currency.
Kemudian yang selanjutnya juga akan dibahas mengenai expanding the scope dari dana ASEAN.
Yang selama ini kita sebut COVID-19 Response Fund.
Itu nanti akan di-expand scope-nya menjadi juga untuk merespon dari emergency and emerging diseases lainnya di bidang kesehatan.
Kemudian yang kedua, di recovery dan rebuilding juga ada mengenai infrastructure financing.
Pertemuan kedua tingkat Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral se-ASEAN ini.
Akan menindaklanjuti hasil pertemuan para pemimpin negara Mei lalu di Labuan Bajo, NTT.
Di mana para menteri keuangan dan gubernur bank sentral diharapkan mempromosikan.
Dan mendorong penerapan local currency transaction di antara negara ASEAN.
LCT akan menjadi rujukan bagi negara anggota.
ASEAN ketika akan mengembangkan atau menyusun kerjasama hingga implementasi LCT dengan negara anggota lainnya.
Ini menjadi salah satu pembahasan dalam pengembangan roadmap Regional Payment Connectivity.
Yang ada di dalam proses saat ini adalah dengan Vietnam yang mudah-mudahan bisa dapat diselesaikan pada AFMGM yang hari Jumat ini.
Kemudian kita juga berharap masih ada tambahan satu negara lain.
Di tahun ini dan negara lainnya diharapkan dapat menyusul bergabung di tahun depan.
Pada pertemuan jalur keuangan ini, isu ketahanan pangan juga akan mengemuka.
Pembahasan akan berbentuk Leaders Declaration yang kemudian menjadi panduan bagi negara anggota.
Mengatasi kerawanan pangan dan memiliki ketahanan pangan.
Pertemuan sebelum menuju KTT ASEAN September mendatang ini juga akan menghasilkan kerjasama pendanaan pelaku fintech peer-to-peer lending.
Dengan UMKM di ASEAN.
Desi Aritonang, Mario Oktober, Jakarta.